Nasib pilu dialami oleh Giri Pamungkas.
Seorang pemuda asal kampung Sauyunan 4.
Kelurahan Karangpawitan, Kecamatan Karawang Barat.
Ia mengaku dipecat dari perusahaan tempatnya bekerja.
Usai mengalami kecelakaan kerja pada 18 Agustus 2020 lalu.
Akibat kecelakaan kerja tersebut,
Dirinya juga harus rela kehilangan 4 jari tangan sebelah kanannya.
Senin sore, Giri Pamungkas menceritakan kisah pilu yang dialaminya. Mesin biasa produksi, tiba-tiba alarm trouble. Saya.
Ke sana masuk bersihin, kondisi mesin mati itu. Ya, tiba-tiba tanpa disadari mesin itu bergerak sendiri dan menjadi.
Tangan kanan saya. Pihak perusahaan tempat Giri bekerja sempat menjanjikan.
Akan kembali mempekerjakannya.
Namun, 2 tahun berselang janji itu tak dipenuhi.
Kini, Giri menjual berbagai pakan hewan peliharaan.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Tetapi usaha Giri mencari keadilan tak putus sampai di situ.
Unggahannya di media sosial menjadi viral.
Dan mendapat perhatian dari Bupati Karawang, Selika Nurahadiana.
Senin siang, Bupati Karawang bersama Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Karawang.
Langsung mendatangi perusahaan tempat Giri Pamungkas bekerja.
Alhasil, rencananya pada akhir bulan Februari,
Giri Pamungkas akan dipanggil kembali untuk segera bekerja.
Mendatangi PT HRI dan setelah disepakati oleh manajemen PT HRI.
Untuk mempekerjakan kembali saudara Gary ini.
Mempertimbangkan untuk mempekerjakan kembali.
Dan juga saya akan bahas dengan tim internal.
Untuk panggil lagi Giri Pamungkas.
Untuk diwawancara ulang.
Sementara itu, Direktur Utama PT HRI Stephen Sutanto.
Tengah mencari tempat atau bagian yang sesuai.
Dengan keahlian Giri Pamungkas yang kini memiliki keterbatasan fisik.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.